Tapi cara ngendarainnya mesti bener nih.
Jadi memang kita saat ini membutuhkan protein yang cukup.
Saya teringat foto dejavu kalau kata anak sekarang.
Jadi kalau kita mandi di sana, niatkan.
Bahwa kerjasama penyediaan 16 kereta dengan PT Inka.
Hai hai hai pecinta kuliner, ada yang familiar dengan kudapan yang satu ini?
Dan satu trotoar atau satu.
Ataupun tahun baru Imlek dan juga hari raya keagamaan lainnya.
Pendapatan pun mulai meningkat seiring pesanan yang terus mereka penuhi.
Gue tuh kayak apa susah buat kayak ngeliat.
Dr. Diki Budiman.